Rin, ih, kamu ngagetin aja sih.
Tahu nih Erin, aku sampai mau jatuh tahu.
Coba sekarang aku ngapain itu tadi peluk-pelukan?
Kayak perlu banget, kenapa sih? Kayak ada yang mau mati gitu sampai peluk-pelukan?
Gak ada yang peluk.
Orang kita itu cuma ke pasar.
Iya, kita bener kok, kita beli ayam sama beli jengkol.
Sama kayak permintaannya Pak RW.
Sini, sini, sini.
Lu pergi ke pasar ya.
Beli ayam sama jengkol.
Jengkolnya yang banyakan dikit ya.
Sebab apa gue suruh beli jengkol?
Sebab untuk senjata menyerang siluman ular.
Tapi apaan sih?
Nggak baik kalau disuruh orang tua tuh tapi-tapian.
Lupa papi. Ya.
Sekarang lu beli deh ke pasar yang banyak.
Udah cepet.
Kebetulan ada nak Raju.
Ada apa, Pak RW?
Ini Naraju, si Meme kan mau ke pasar.
Mau beli daging ayam sama jengkol.
Kalau bisa temenin ya.
Numpang sama Pak RW.
Yaudah, yuk Raju.
Raju sama Meme kan ke pasarnya naik sepeda.
Mungkin bertiga.
Erin, benar apa kata Pak RW?
Kamu tunggu di sini sebentar ya.
Ya. Aduh. Raju sama si Meme. Kalau begini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa si Erin begitu ya?
Lu yang bener kena urin.
Yang rata lu kemari, gua ke situ.
Jadi aur-auran nih kayak muka lu.
Lah sama aja kan kata lu di sini.
Itu siluman ular bakal lewat sini.
Gua nggak kebayang.
Kalau itu siluman ular bakal lewat sini.
Nginjek ini mercon bakal.
Lo tahu gue belajar ini dari mana?
Dari PAUD.
Kate kalau ngomong.
Kayak gue kenal tuh sepeda.
itu neng membe
Masa dia jadian sama itu?
Si Suparman itu.
Kan udah ngerebut cewek kita.
Kita kasih tahu aja.
Kita lapor sama ceweknya.
kita kasih tau aja
Ngapain sih ini mereka berdua?
Katanya mau ke pasar.
Cuma beli ayam sama jengkol aja lama banget.

Cari masalah.
gapapa sih bikin tertang gitu
Kita mau kasih laporan.
Neng harus bertanggung jawab.
Karena pacar saya direbut sama pacar Neng.
Sama si hidung maju.
Kok hidungnya maju?
Apaan sih maksudnya? Kenapa, kenapa?
Tadi di jalan.
Saya lihat pacar Neng tuh mesra-mesraan sama pacar saya.
Racun buat siluman ular.
Terus mereka ngapain aja?
Kasih tahu dulu.
Saya tadi jalan.
Dimas dibelah.
Begini.
Berani banget ya. Berani pokoknya dia.
terus ngapain lagi
Terus lagi rambutnya dibelai.
Rambut kamu bagus.
Ini tapi nggak enak beneran dah. Itu nggak bisa dibiarin. Terus itu.
Di mana?
TKP-nya di mana itu?
Kalau sampai dia pada berantem.
Gue ke Pak RW dulu ya.
Ini rumah.

minta ulang ke
awak sih aku
sih tuh net
barbar banget ya
kan ini juga
Bapak, jadi Bapak lebih enak ya.
Tapi kamu tetap anak bapak yang baik, Ui.
Nanti pasti kamu suka.
Semua juga suka kok masakan kamu.
Ih, kamu ngagetin aja sih.
Tahu nih Erin, aku sampai mau jatuh tahu.
Ngapain itu tadi peluk-pelukan?
Kayak perlu banget, kenapa sih? Kayak ada yang mau mati gitu sampai peluk-pelukan?
Gak ada yang peluk lo.
Banyak alasan ya.
Orang kita itu cuma ke pasar.
Bener kok, kita beli ayam sama beli jengkol.
Sama kayak permintaannya Pak RW.
Kamu kenapa sih, Rin?
Kan gak ada salahnya kalau Raju nemenin aku.
Loh, loh, loh. Emang kamu siapa meluk-meluk dia?
Salah banget lah. Emang ada urusan apa? Kayak perlu banget meluk-meluk dia.
Pokoknya sekarang aku mau kamu pilih.
Ya pilih.
Aku atau Meme cuma boleh satu.
Enak aja kamu mau dua-duanya.
Astaga Rin, aku tuh sama Meme cuma temenan aja kok.
Oh, temenan peluk-pelukan gitu, iya.
Pokoknya pilih sekarang.
Rin, gak ada yang perlu dipilih. Kamu itu pacar aku.
Cuman kamu yang ada di hati aku, Rin.
Kalau gitu pulangnya sama aku aja. Bye, Meme.
Keduluan ya, selamat masak.
Yaudah nih kamu yang masak.
Enak aja. Tadi siapa yang mau masak? Hah?
Tadi siapa? Yang pintar masakan kamu. Aku mana bisa masak.
Katanya jago masak. Nih.
Aduh.
Gak tau diri.
Yaudah kamu langsung beresin ya.